Praktik duopoli di industri penerbangan Indonesia dituding Menko Perekonomian.
Menjadi penyebab harga tiket pesawat yang terus melambung tinggi.
Terjadinya praktik penguasaan pasar dan pengaturan harga oleh dua perusahaan.
Juga diamini oleh Komisi Pengawas Persaingan Usaha.
Komisi Pengawas Persaingan Usaha atau KPPU menegaskan terjadi praktik duopoli.
Pada industri penerbangan di Indonesia.
Kepada Detik Finance, Ketua KPPU Kurnia Toha menilai praktik duopoli ini.
Ditandai dominasi bisnis penerbangan oleh dua maskapai yakni Garuda Indonesia dan Lion Air.
Pandangan KPPU ini senada dengan pernyataan Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Darmin Nasution.
Dikutip dari Detik Finance, Darmin menuding praktik duopoli terlihat dari dominasi Garuda Indonesia dan Lion Air.
Selain itu, menurut Darmin, usulan Presiden Joko Widodo mengundang maskapai asing.
Masuk ke Indonesia dinilai mampu menurunkan harga tiket pesawat.
Meski imbasnya pemain lama akan merasa lebih berat.
Mengutip Kamus Besar Bahasa Indonesia, duopoli adalah oligopoli yang terbit pada dua perusahaan.
Yang menguasai seluruh penawaran satu jenis barang tertentu.
Sebelumnya, untuk mengatasi mahalnya harga tiket pesawat,
Pemerintah berencana menerapkan sistem open sky.
Yakni mengundang maskapai asing masuk ke Indonesia untuk melayani penerbangan.
Namun demikian, beberapa hari yang lalu Pak Presiden memberikan satu saran bahwa.
Berilah kemungkinan satu kompetisi yang lebih baik.
Nah, kompetisi itu bisa terjadi apabila penerbangan asing ikut dalam ini.
Nah, oleh karenanya nanti kita akan pelajari dan kita tentu akan pelajari.
Azas KBOT tetap diperhatikan.
Mahalnya harga tiket menjadi sorotan sejumlah pihak.
Menurut Menhub, pemerintah hanya memiliki kewenangan menentukan batas atas dan batas bawah.
Bukan untuk mengatur harga tiket.
Ya, pada arus mudik Lebaran tahun ini pengguna pesawat mengalami penurunan yang cukup signifikan.
Ada beragam analisis terkait dengan penyebab turunnya pemudik transportasi udara.
Dan salah satunya adalah.
Karena mahalnya tiket pesawat.
Melambungnya harga tiket pesawat disebut Menko Perekonomian Darmin Nasution.
Karena ada praktek duopoli dalam struktur pasar industri penerbangan.
Mungkin ada di antara Anda yang kemudian juga sangat resah ya dengan harga tiket.
Sehingga mungkin dalam arus mudik tahun ini Anda tidak bisa mudik atau mungkin menggunakan moda transportasi yang lain.
Nah, betulkah memang ada praktik duopoli dalam industri penerbangan saat ini?
Lalu apa solusinya?
Karena soal tiket pesawat ini sudah cukup lama.
dan sampai dengan saat ini
Dan sampai dengan saat ini.
Juga tampaknya belum ada penurunan yang signifikan.
Kita akan coba gali dari berbagai macam perspektif malam hari ini.
Di studio sudah hadir dua narasumber.
Di sebelah kiri saya ada Pak Nawir Messi, ekonom senior Indef.
Yang juga ex dari komisioner KPPU.
Pak Nawir, selamat malam.
Dan di ujung sudah ada Mas Gery Suyatman.
Sekretaris dari Japri, Jaringan Penerbangan Indonesia, dan juga pengamat penerbangan.
Mas Giri, selamat malam.
Dan kita juga akan sapa komisioner KPPU.
Komisi Pengawas Persaingan Usaha.
Dari luar studio ada Mas Guntur Syahputra Saragih.
Selamat malam Mas Guntur.
Selamat malam Mas Reinhardt.
Selamat malam Pak Nawir, Pak Geri. Ya.
Mas Guntur, ini kita bicara mengenai tiket pesawat lagi-lagi.
Kalau di Prime News ya, di program ini sudah beberapa kali memang kita bicara mengenai ini.
Tapi ini ada yang kemudian paling baru juga ketika Pak Menko, Pak Darmin menyebut.
Sudah ada praktik duopoli begitu dalam.
industri penerbangan saat ini.
Dari KPPU sebetulnya pengawasannya sudah sampai mana sih, Mas Guntur?
Soal persaingan usaha di bidang industri penerbangan ini.
Manakala ketika sudah ada statement bahwa ini duopoli sebetulnya menjadi.
Biang kerok dari mahal tiket pesawat?
Ya, KPP tentunya sesuai dengan amanah undang-undang.
Kita melakukan proses penegakan hukum di situ.
Jadi di kami memang untuk yang dugaan kartel tiket dan dugaan kartel.
Kargo itu masih dalam proses penyelidikan.
Kami masih mengumpulkan dua alat bukti untuk bisa masuk kepada tahap berikutnya.
Untuk yang rangkap jabatan Garuda Sriwijaya sudah sama masuk penyidikan.
Dan mungkin dalam waktu dekat kita akan gelar perkara untuk masuk ke tahap berikutnya.
Kalau untuk yang duopoli ini bagaimana, Mas Guntur?
Ya, mungkin yang dimaksud adalah struktur pasarnya ya.
Ada dua grup di situ, grup Lion dan grup Garuda.
Kalau struktur pasar seperti itu memang itu adanya.
Cuma hanya saja kalau dari konteks KPPU kami tentunya akan mengedepankan penegakan hukum.
Alat bukti sehingga kami belum bisa menyimpulkan apakah ada pelanggaran atau belum.
Karena memang masih dalam proses penyelidikan.
Oke, tapi mengiakan juga ya bahwa memang saat ini ya memang faktanya yang terjadi adalah.
Duopoli itu yang memang mungkin menjadi penyebab juga dari mahalnya tiket pesawat.
Tentunya kami harus berangkat dari kesimpulan proses penyidikan ya.
Jadi kami belum bisa sampai pada kesimpulan tersebut.
Kami melihat memang ya struktur pasarnya memang kecenderungannya memang duopoli.
Oke, struktur pasarnya yang memang kecenderungan duopoli itu catatan dari KPPU sampai dengan saat ini.
Ya, memang itu kan faktanya seperti itu.
Kalau kita lihat Air Asia dan Sriwijaya juga sangat kecil ya.
Sehingga relatif hanya dua grup ini yang menguasai pangsa pasar penerbangan maskapai di Indonesia.
Oke baik Mas Guntur, nanti saya akan kandang lagi. Saya ke Pak Nawir dulu.
Pak Nawir, kalau kita lihat banyak sekali analisis dari Indef ya, mungkin juga Pak Nawir juga.
Cukup banyak mengeluarkan soal mahal tiket pesawat ini.
Sebetulnya apa sih yang menjadi masalah utamanya ketika struktur pasar ini dikuasai oleh dua maskapai begitu?
Apakah betul ini juga menjadi salah satu penyebab utama dari mahalnya tiket atau ada hal yang lain, Pak Nawir?
Baik, seperti yang saya sampaikan tadi.
Sebenarnya 2, 3, 5.
Apalagi 7 itu nggak persoalan sebenarnya ya, sepanjang mereka compete.
Kalau Anda lihat misalnya telekomunikasi di Australia ada dua pemain.
Tetap mereka melakukan pricing at the margin. Anda lihat competition antara Airbus dengan apa namanya dengan Boeing.
Hanya dua produser di dunia dan mereka compete, mereka bisa menawarkan harga yang kompetitif.
Mereka compete. Jadi nggak masalah 2, 5, 3. Yang persoalan adalah dengan 25.
Ini adalah dugaan adanya penyesuaian penyesuaian strategi pasar termasuk harga yang kemudian.
Ini dugaan ya yang harusnya dipertajam oleh KPPU.
Yang kemudian menjurus kepada apa namanya hilangnya competition yang membuat harga nggak bisa turun.
Itu kalau kita lihat.
Karena apa namanya, dalam pasar yang normal berkembang secara dinamis.
Selalu kalau ada dua pemain, selalu satu pemain menaikkan harga.
Yang mereka perebutkan adalah consumers ya, market share.
Oleh karena itu kalau ada pesaing menaikkan harga, maka yang lainnya pasti akan bertahan bahkan menurunkan agar.
Consumersnya akan pindah itu kalau ada competition di pasar.
Jadi dugaan saya sangat kuat bahwa ini tidak terjadi competition.
Tidak terjadinya competition itu sebagai akibat adanya kartel atau penyesuaian penyesuaian yang tidak dikomunikasikan.
Itu adalah hal hal yang harusnya dibuktikan secara memadai oleh kppu.
Oke, kalau tidak terjadi kompetisi, jadi yang terjadi sekarang itu apa menurut Pak Nawi?
Bahasa saya adalah penyesuaian.
Ya. Artinya kalau satu menaikkan harga, yang lain ikut menaikkan.
Yang lain satu menurunkan, yang lain ikut menurunkan.
Jadi terjadi penyesuaian.
Bahasa kasarnya itu kalau itu dikomunikasikan itu yang disebut kartel.
Kalau tidak dikomunikasikan, maka itu dikenal dengan suatu konsep yang disebut price leadership ya.
Ini yang harusnya dipertajam oleh KPPU untuk melihat persoalan yang berkaitan dengan pergerakan harga ini.
Oke, bahasa kasarnya kartel, tapi bahasanya Pak Nawir mungkin penyesuaian begitu ya.
Karena tidak terjadi competition.
Nanti saya akan ke Mas Gery dulu, tapi kita harus break.
Saya ingin tahu juga dari Mas Gery bagaimana pendapatnya soal kenaikan harga tiket pesawat yang tidak selesai-selesai.
Dia juga saya akan ke KPPU nanti soal tadi apa yang dikatakan oleh Pak Nawir bagaimana soal tidak ada competition.
Tapi yang ada adalah penyesuaian atau mungkin bahasa kasar ada kartel.
Kita akan bahas usai jeda, kami akan segera kembali saat lagi.
Kita lanjutkan diskusi.
Yang jelas memang sudah ada penolakan dari pihak maskapai yang diduga terlibat praktik duopoli yang disebut-sebut oleh Menko Darmin tersebut.
Yang mengatakan bahwa tidak betul demikian. Saya ingin ke Mas Gery.
kalau dari bacaan mas geri sejak awal ya mungkin sejak awal mas geri
kalau dari bacaan mas geri sejak awal ya mungkin sejak awal mas geri

Apa yang menjadi akarnya sampai dengan saat ini Anda lihat kemudian disebut ada praktik duopoli?
Kalau Pak Nawir tadi katakan mau dua, tiga, empat itu bukan masalah. Yang penting ada competition.
Anda melihatnya bagaimana, Mas Gary?
Ya, duopoli memang bukan masalah.
Kalau mereka compete, kita di Australia Virgin sama Qantas mereka compete, itu nggak masalah.
Dan mereka punya beberapa maskapai masing-masing untuk bisa compete di segmen market.
Nah, di Indonesia hal yang mirip terjadi.
Cuman yang kita tidak bisa pungkiri bahwa memang tahun kemarin kita punya depresiasi dari rupiah.
Memang tidak terlalu besar, tetapi sampai angka yang paling tinggi sejak Krismon kalau nggak salah, saya lupa persisnya.
Dan juga harga avtur yang naik cukup signifikan.
Ini menjadi tekanan biaya bagi industri ini.
Nah, di kuartal pertama tahun kemarin mereka menjual itu di bawah biaya.
Dengan harapan begitu peak season kayak Lebaran sekarang.
Mereka bisa jual tiket banyak dengan harga yang kena tarif batas atas.
Mereka bisa subsidi silang.
Yang terjadi adalah pada saat Lebaran kemarin harga biaya sudah mulai naik.
Jadi mereka gagal melakukan subsidi silang yang cukup.
Di situlah kesimpulan mereka, seperti kalau biasanya kayak gitu mereka menyimpulkan oh TBS terlalu rendah.
Mereka minta ke pemerintah TBL dinaikkan.
Pemerintah bilang apa? Kita nggak mau naikin, kita nggak mau revisi karena takut inflasi.
Kalau sudah seperti itu, di mana biayanya sudah naik.
Nah, ini biaya bukan biaya.
Ini di luar biaya apakah mereka efisien atau tidak.
Tapi pergerakan harga minyak dan lain-lain itu sangat menekan biaya mereka. Itu.
Sedangkan tarif batas atas dari tahun 2016 nggak diubah-ubah kemarin.
Mereka bilang ya kalau kayak gini ngapain kita jual harga murah.
Kita mau kasih akses ke masyarakat tapi nggak.
tapi enggak berhasil
Tapi nggak dihargai dengan kalau lagi mahal kita mesti dapat untung yang sewajar karena biaya naik.
Kalau enggak, ya udah kita shrink aja kapasitas kita.
Supaya harganya naik secara alami dan juga mereka jual di harga yang mungkin agak sedikit di atasnya itu.
Jadi harga tinggi ini kalau menurut saya ini disebabkan oleh beberapa faktor ekonomi dan faktor pasar.
Yang bisa dikendalikan, apa bisa sedikit diintervensi oleh pemerintah.
Cuman pemerintah enggan untuk melakukan itu.
Yang ada sayangnya begitu kondisi pasar seperti itu biaya tinggi, TBA tidak bisa apa tidak dinaikkan.
Ada satu maskapai yang mau collapse.
Mereka punya hutang besar dan itu kalau dia tutup, hutang itu akan hangus.
Uangnya tidak bisa di recover.
Akhirnya apa? Ya udah itu dicaplok istilahnya, di KSO kan.
Menjadi akhirnya timbullah duopoli ini.
Jadi duopoli ini juga sebenarnya diakibatkan oleh market condition tadi.
Nah, sekarang ini yang susah kita jelaskan.
Karena bagaimana kita mau jelaskan tiket murah harus disubsidi oleh tiket mahal ke masyarakat.
Karena selama ini mereka tahunya tiket murah.
Oke, di sisi lain banyak yang bilang, oh kalau saya ke Singapura bisa bayar 500 ribu.
Kayak saya ke Batam harus bayar 1,5 juta.
Tapi mereka tidak tahu kalau misalnya last minute mereka mau beli tiket ke Singapura.
Mendekati weekend itu mereka bisa bayar 3 sampai 5 juta.
Di mana nggak mungkin ada maskapai Indonesia jual dengan harga itu.
Oke, oke. Saya ke Mas Guntur.
Baik, Mas Guntur.
Menyambung tadi apa yang dikatakan oleh Pak Nawir.
Sebetulnya mau duopoli 3, 4 tadi juga Mas Geri katakan demikian ya.
Tidak masalah ketika ada kompetisi, ada compete satu sama lain.
Anda kalau dari KPPU mengawasi sampai sejauh itu tidak, Mas Guntur sebetulnya?
Masalah kompetisi persaingan antar usaha ini sebetulnya antara dalam industri penerbangan ini.
Ya, tentunya saja.
Saya sepakat dengan Pak Nawir mengatakan bahwasannya memang struktur pasar itu memang terjadi bisa secara organik seperti itu.
Dan itu tidak serta merta menjadi suatu masalah.
Jadi makanya di kami bukan soal duopoli dan segala macamnya.
Tapi soal pembuktian adanya komunikasi, ada kemupakatan dalam hal menetapkan harga.
Oke, antara dua ini.
Tentunya yang kita sangkakan nanti.
Perilaku seperti itu.
Ketika perilaku seperti itu, apa pun itu.
Misalnya saja tadi analis dari Pak Geri soal adanya tekanan mungkin dari struktur cost-nya begitu kan.
Namun kan itu seharusnya tidak dilakukan sebagai suatu tindakan bersama yang saling berkesesuaian seperti itu.
Jadi itu harusnya itu masuk ke dalam ranah kompetisi di situ.
Oke, struktur harga dan segala macam seperti itu.
Tapi yang kita lihat kan memang ada indikasi-indikasi penyesuaian-penyesuaian yang mungkin belum bisa saya sampaikan di sini.
Ini masih dalam proses penyelidikan di kami.
Jadi harga pun itu tidak hanya soal jumlah harganya saja, tapi juga soal kategori harga seperti itu.
Dan itu nanti kita akan terus selidiki, penyelidikan untuk bisa mendapatkan satu bukti.
Mas Guntur, tapi kan sudah agak lama sebetulnya masyarakat juga mulai agak agak resah dengan harga tiket pesawat yang mahal.
Sampai selama ini belum ada upaya atau bukti-bukti yang kemudian dikumpulkan untuk membuktikan bahwa ada dugaan-dugaan yang
Tadi disebutkan oleh Pak Nawir misalnya soal dugaan kartel atau penyesuaian sama lain itu bagaimana?
Belum ada sampai saat ini.
Dugaan itu sudah, makanya kami sudah naik pada tahap satu tahap dari penelitian ke penyelidikan.
Tentunya berangkat dari dugaan tersebut, namun dalam konteks penegakan hukum administrasinya.
Pastinya kami harus memastikan alat buktinya memang bisa diterima nanti untuk masuk ke pemeriksaan selanjutnya.
Kalau dugaan itu sudah pasti, tentu sudah punya dugaan yang kuat. Namun kembali lagi kita harus menemukan dua alat bukti yang memang bisa diterima.
Jadi ini menjadi proses penegakan hukum di investigator kami.
Oke, baik. Saya ke Pak Nawir. Pak Nawir, dalam situasi seperti ini dengan struktur hanya ada dua pelaku usaha di bidang industri penerbangan kita.
Apakah yang harus dilakukan oleh pemerintah atau mungkin KPPU untuk kemudian bisa mengawasi itu semua yang saat ini dilakukan?
Boleh sebelum masuk ke situ. Sebenarnya kalau kita bandingkan harga yang bergerak dari September sampai bulan ini.
kita bisa mengatakan bahwa
kita bisa mengatakan bahwa
Kita mengacu pada misalnya harga sekitar bulan Mei Juni tahun lalu.
Maka pergerakan itu hampir dua kali lipat loh. Ya.
Kalau kita misalnya ambil 1 jam terbang dari Jakarta ke Jogja misalnya.
Sekitar bulan Mei Juni tahun lalu itu hanya sekitar 385-400.
Dibandingkan dengan pergerakan selama 3-4 bulan terakhir itu dua kali lipat, rata-rata 850.
Dan apa namanya, kalau itu bergerak secara season.
Pergerakan secara seasonal gitu, harusnya harga turun setelah 1 Januari.
Karena itu masuk low season dan sampai hari ini saya kira bergerak secara datar dan bahkan naik lagi menjelang Lebaran ini.
Jadi ada sesuatu yang harus dijelaskan yang tidak bisa dijelaskan oleh pasar.
Yang menurut saya semakin menjurus kepada adanya dugaan dugaan yang semakin kuat seperti yang saya sampaikan tadi.
Jadi saya agak kurang sependapat dengan Mas Gery yang mengatakan bahwa.
Ada tekanan dari biaya.
Setuju bahwa ada tekanan dari biaya, dari depresiasi, dari aptur, meskipun aptur sudah turun.
Tetapi saya kira tidak sebesar itu dampaknya kalau hanya Untuk harga tiketnya. untuk harga tiketnya begitu ya.
Yang kedua, kalau kita bicara mengenai struktur struktur tadi, apa yang harus dilakukan oleh pemerintah?
Saya sejak dulu apa namanya, sejak dulu khawatir dengan semakin ketatnya regulasi untuk melakukan investasi.
Tidak hanya di airline tapi juga.
Di sektor-sektor lain yang membuat apa namanya, kalau Anda lihat pergerakan investasi asing dalam beberapa tahun terakhir minus.
Tahun lalu bahkan kita lihat Desember itu minus 14.
Jadi ini sesuatu yang mengkhawatirkan karena kalau kita bicara secara makro, ini dinamika yang menurut saya sangat buruk untuk perekonomian.
Nah, di pesawat juga seperti itu, di investasi, iklim investasi di airline juga seperti itu.
Nah, kita lihat apa namanya, dalam beberapa tahun terakhir tidak ada satupun.
Izin baru yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Anda lihat 8 tahun terakhir, ada nggak izin baru?
Praktis tidak ada.
Artinya apa? Saya ingin mengatakan bahwa jangan-jangan memang dibatasi untuk itu dan dengan demikian justru memproteksi persaingan yang bisa membuat harga bergerak mengikuti pasar.
Nah, saya khawatir itu yang pertama.
Nah, kalau itu isunya, maka salah satu yang terbaik adalah pemerintah harus mengeluarkan izin baru. Ya.
Yang kedua adalah.
Izin baru untuk.
Izin baru untuk masuk ke dalam wilayah ini, ke pasar ini.
Yang kedua adalah KPPU saya kira kita minta untuk bekerja dengan cepat karena publik menunggu keputusan keputusan yang diambil KPPU.
Apakah betul ada penyesuaian harga atau tidak, penyesuaian strategi pasar atau tidak.
Yang ketiga, saya kira perlu juga kita, saya sejak awal bicara tentang apakah berkumpulnya maskapai-maskapai 3 sampai 4 maskapai dalam satu grup.
Itu legal apa illegal dari sudut competition ya.
Karena kalau kita lihat di sejumlah negara di Uni Eropa misalnya, joint operation itu harus mengajukan proposal kepada otoritas.
Kemudian otoritas itu memeriksa apa sih sebenarnya kerjasama Anda. Untuk diberikan otoritas itu
Apakah itu mempengaruhi harga, mempengaruhi pasar atau tidak?
Ini sangat penting bagi sebuah pasar yang kondusif bagi lahirnya iklim persaingan.
baik pak nawir menarik tapi kita harus break dulu ya
Nanti kita akan lanjutkan usai jeda, saya akan juga akan ke Mas Gery untuk.
Dalam situasi begini, bagaimana kemudian bisa membuktikan bahwa ada penyesuaian yang dilakukan antara keduanya begitu untuk kemudian berdampak kepada harga tiket?
nanti juga pak nawar akan melanjutkan lagi
Kita akan break dulu.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, sebelum ke Mas Guntur tadi menyelesaikan lagi Pak Nawir, terakhir harusnya joint operation.
Sejak awal yang harusnya menjadi objek penyelidikan ada dari KPPU atau bagaimana?
Saya merekomendasikan seperti itu, bahwa salah satu persoalan pertama adalah pertanyaan pertama yang harus dijawab oleh otoritas adalah apakah pengelompokan 3 sampai 4 maskapai airline dalam sebuah grup yang namanya joint operation itu legal secara hukum persaingan atau tidak.
Karena saya meyakini bahwa dengan grouping seperti itu menyebabkan penyesuaian penyesuaian.
Antara tiga anggota grup itu atau tiga empat anggota grup itu yang harusnya mereka compete satu sama lain.
Tujuh maskapai di republik ini itu in number itu sangat banyak ya.
Harusnya itu bisa memperbaiki persaingan iklim pasar sedemikian rupa.
Tapi ternyata tidak, karena mereka antaranya itu grouping mengelompok seperti itu.
Mas Guntur, bagaimana? Ada tanggapan dari apa yang disampaikan oleh Pak Nawir?
Ini harusnya sejak awal juga soal joint operation ini sejak awal.
Legalnya sebenarnya seperti apa?
Ya, jujur saja KSO untuk yang terakhir ya, yang dianggap KSO oleh Garuda dan Sriwijaya itu masuk ke dalam penelaahan di kami.
Bahkan rangkap jabatannya direksi Garuda di Komisaris Sriwijaya itu sudah masuk di penyelidikan.
Jadi di kami itu berpotensi melanggar seperti itu.
Dugaan pelanggaran sudah sampai di penyelidikan.
Jadi seperti itu untuk yang KSO.
Jadi memang KPPU menelaah soal KSO KSO seperti ini.
Bahkan kita ada beberapa juga permohonan untuk penilaian ya KSO dari maskapai asing begitu.
Itu juga kita pernah kaji dan kita rekomendasi untuk tidak terjadi.
Jadi hal yang sama juga dengan Garuda dan Sriwijaya ini.
Itu masuk ke dalam otoritas di kami.
Soal itu karena memang secara kompetisi itu memberikan tingkat menurunkan derajat persaingan.
Jadi itu kenapa kami sekarang masuk kepada penyidikan untuk rangkap jabatannya Garuda dan Sriwijaya.
Oke, sudah akan dipanggil mungkin pihak-pihak dari maskapai itu?
Sudah dipanggil, sudah masuk penyidikan.
Dan mungkin dalam waktu dekat kita akan rangkumkan hasil penyelidikan untuk bisa diputuskan untuk naik atau tidak ke pemberkasan atau nanti sampai di persidangan.
Dan ini barangkali kasus pertama juga di airline ya untuk rangkap jabatan.
Karena memang itu posisi yang dominan sehingga itu bisa menghilangkan, bisa mengurangi derajat persaingan itu sendiri.
Jadi memang ya Pak Nawir, memang kita sudah telah itu untuk yang terakhir ini untuk Garuda dan Sriwijaya.
Mas Guntur, butuh waktu berapa lama kira-kira untuk kemudian ini bisa segera bisa terungkap dan bisa diawasi, bisa dikendalikan?
Pastinya kita alokasikan sumber daya sebesar besarnya untuk ini.
Kita menjadikan perkara penerbangan menjadi perkara prioritas di KPPU sehingga alokasi sumber daya kami berikan yang lebih di sini.
Namun tetap saja mengedepankan juga soal pemenuhan terhadap aspek aspek penegakan hukum.
Jadi bukti-bukti untuk bisa menjadi dua alat bukti kami nilai dengan begitu seksama sehingga nanti ini bisa masuk ke dalam tahap berikutnya.
Oke baik, Mas Gery ada tambahan tidak?
Pak, kalau itu dari sisi kasus dugaan kartel dan rangkap jabatan, saya rasa memang KPPU sudah mengarah ke sana.
Kalau saya lihat kalau dari saya sudut pandangnya adalah.
ini ada beberapa hal
Ini ada penyebabnya.
Penyebabnya adalah tadi biaya dan tidak disesuaikannya TBA.
Tahun kemarin itu mereka biayanya dari 4,7 sen menjadi 5,5 sampai 6 sen.
Terus turun lagi.
Tapi sekarang dengan adanya pengurangan kapasitas ya naik lagi.
Jadi sekarang tidak kompetitif karena adanya pengurangan kompetitif.
Tapi cost basisnya maskapai kita seharusnya memang sudah kompetitif secara region.
Tapi gimana mereka mau kompetitif?
Kalau misalnya harga jualnya tidak kompetitif.
Jadi maksudnya gimana?
Kita ini negara non komunis terakhir yang menerapkan sistem tarif batas atas, tarif batas bawah untuk penerbangan domestik.
Sekarang orang pada bilang luar negeri bisa murah.
Iya, tapi kalau lagi rame, mahalnya lebih mahal dari sini.
Dua, tiga kali lipat dari sini.
Jujur saya juga seharusnya tahun ini saya udah 4 sampai.
Business trip tapi dalam negeri saya nggak bisa karena tiket kemahalan.
Saya juga terdampak.
Tapi gini, kita sebagai konsumen juga harus memilih.
Kita mau tiket murah, tapi kalau lagi rame mahal.
Atau kita mau tiket kalau lagi sepi nggak murah-murah banget.
Tapi kalau lagi rame ya nggak mahal-mahal banget.
Nggak bisa kita pilih mau murah pada saat sepi dan mau murah pada saat mahal.
Baiknya bagaimana menurut Anda? Apakah TBA itu di
kalau kipu satu
Hapus atau bagaimana?
Kalau kita sebagai bangsa serius untuk membuat industri penerbangan kita kompetitif.
Ya, kita cabut TBA TBB-nya.
Itu kalau menurut saya udah hal yang sangat obvious gitu.
Kembali lagi, ada yang TBA TBB ini juga menyulitkan KPPU sekarang.
Untuk masalah penyidikan kartel.
Dalihnya adalah kita masih jual di bawah tarif batas atas kok.
Selama ini gini, Lebaran tahun kemarin kena tarif batas atas.
Nggak ada yang masalah.
Natal kena tarif batasan nggak ada yang ngomel.
Imlek kena tarif batas nggak ada yang ngomel.
Kenapa sekarang pada ngomel?
Kalau padahal sebenarnya yang dikeluhkan adalah kok lagi sepi kok mahal.
Kalau kemudian ada wacana dari presiden untuk melibatkan kembali maskapai asing.
Pak Nawir juga Mas Gery bagaimana melihatnya?
Itu tepatkah dilakukan sebagai sebuah solusi lain atau justru jangan dulu, Mas Geri dulu?
Kalau saya lihat itu tidak akan terlalu berpengaruh.
Kalau kita buka pasar apa.
Udah berapa tahun kita membuka itu?
Sudah berapa yang minat?
Udah nggak ada.
Kita juga ingat yang terakhir terjadi siapa?
Tiger masuk ke Mandala.
Mereka tidak paham pasar Indonesia.
Mereka pada tahun terakhir projectionnya kalau saya tidak salah ingat 176 juta dolar loss.
Garuda tahun kemarin.
Kalau itu tidak ada apa.
Revenue dari Mahata.
Mereka berpotensi rugi 240 juta dolar dengan 150 pesawat.
Kalau pemain asing tidak paham di sini.
Pasar di Indonesia.
Mereka juga nggak akan bisa ke mana mana.
Dan juga mereka masih kena, ingat, kendala.
Kalau menurut saya masalah di tarif batas atas, tarif batas bawah.
Kalau mereka masuk pun mereka masih kena masalah itu yang sama.
Mesti ke situ juga.
Pak Nawir bagaimana?
Kalau ada mengundang maskapai asing.
Sebelum itu saya ingin pertegas bahwa solusi pertama yang patut dilakukan pemerintah adalah pencabutan batas atas batas bawah.
itu saya setuju
Kemudian soal maskapai asing, selama situasi pasar yang dihadapi seperti yang berlangsung sekarang.
Saya kira manfaat masuknya asing itu tidak serta merta akan memperbaiki pasar.
Tidak serta merta akan menurunkan harga.
Karena situasi pasar yang seperti yang saya sampaikan.
Belum tentu pemain baru itu akan.
Akan berdiri sendiri, bermain sendiri dan tidak ikut dalam proses sesuaikan menyesuaikan ini.
Nah, kalau ikut dalam situasi pasar yang keruh seperti ini ya tidak ada dampak apa-apa, tidak akan terjadi apa-apa.
Apalagi kalau yang namanya tarif bawah, tarif atas.
Jadi konklusinya dari Anda apa, Pak Nawir, untuk bisa menyelesaikan masalah tarif ini apa? Yang pertama.
Yang pertama, hilangkan tarif bawah terutama. Ya.
Hilangkan tarif bawah, tarif atas.
Sehingga dinamika pasar akan lebih dinamis.
Yang kedua adalah bangun persaingan, kita tunggu KPPU kerja.
Biarkan mereka compete ya.
Kalau perlu bubarkan yang namanya joint operation itu.
Nah, dengan begitu mereka 7 armada itu sangat banyak untuk bisa compete satu sama lain.
Dan saya percaya bahwa itu akan menurunkan harga sedemikian rupa.
Terutama pada musim musim sepi.
Oke, Mas Guntur, halo.
Terakhir singkat saja, kita tunggu kerja KPPU ke depan.
Bisa membongkar ini secepatnya, menyelesaikan masalah ini bagaimana Mas Guntur? Singkat saja.
Ya, tentu saja kita tetap bekerja keras untuk membuktikan ini.
Dan memang kembali lagi kita harapkan dengan putusan KPPU akan memberikan industri penerbangan yang makin kompetitif.
Oke, baik. Kita tunggu ya Mas Guntur ya, apa kemudian tindak lanjut dari KPPU menyikapi masalah ini.
Terima kasih banyak Mas Guntur Syaputra Saragih dari Komisioner KPPU.
Terima kasih banyak juga Pak Nawir sudah hadir berbagi perspektif di sini.
Mas Gery, terima kasih banyak.
Kita akan lihat seperti apa ke depan situasinya. Mudah-mudahan dari diskusi ini kita terus gaungkan ke masyarakat agar kemudian bisa menjadi apa ya, memberikan efek lah.
Paling tidak supaya tidak lagi tarif ini menjadi sangat mahal begitu.
terima kasih banyak bapak bapak sekalian
Prime News akan segera kembali sesaat lagi dengan informasi lain. Tetaplah bersama kami.